Kelompok tunggal anak putri diraih oleh Kaila Ramadhani. Sementara itu untuk ganda anak putra, pasangan Deva Devantara dan Revan Adrileo berhasil meraih juara 1. BNI Sirkuit Nasional 2023 kembali digelar.
Kali ini pertandingannya berlangsung di Bali.
Langsung saja kita terhubung.
Dengan koresponden CNN Indonesia.
Dinata yang sudah ada.
Di sana. Selamat.
Saat ini pertandingan sedang berlangsung dan
Bagaimana jalannya pertandingan?
Ya, Mevri, saat ini.
Satu pertandingan, satu partai.
Lagi tengah dipertandingkan yakni.
Partai ganda anak putri.
Yang tengah berlangsung di belakang saya.
Dan hari ini memang final ada.
Partai yang dipertandingkan.
Baik itu kelompok usia dini.
Kemudian anak dan pemula.
Kalau tadi Mepri sudah menyebut ada beberapa.
Nama yang sudah muncul. Saya tambahkan lagi.
Karena tadi sudah selesai, yakni tunggal.
Pemula Putra Raka Almer.
Berhasil menjadi juara satu.
Ataupun skor 21.
Raka Albert ini adalah
Ranking 4 dan tadi.
Berhadapan dengan Alif Muhammad Akbar.
Di ranking 2.
Kemudian ada juga.
Di tunggal pemula putri.
Raisa Aptatunisa yang merupakan
Ranking 1 berhasil meraih.
Juara satu hari ini.
Masuk final, kemudian tadi berhadapan dengan Halipa Husni.
Dengan skor 21-13 dan 21.
Kemudian ada beberapa nama memang.
Sangat seru sekali bermain tadi di partai-partai.
Yang dilakukan yakni di partai tunggal.
Melawan Ricardo Regino yang
Dimenangkan oleh Ricardo Regino.
Dengan poin 20.
Sangat seru sekali permainannya mereka.
Saling mencari nilai.
Dan kejar-kejaran nilai.
Ya, sangat seru sekali bahkan.
Di pertandingan Ricardo ini.
Ada jumlah nilai.
Artinya ada jus satu kali.
Kemudian di tunggal anak putri.
Juga ada Berlian Indah.
Pinastika yang merupakan ranking
Ternyata dikalahkan hari ini.
Oleh Kalia Rahmadani.
Berlian Indah yang
Sempat menjadi juara di Sirnas sebelumnya.
Hari ini harus menjadi juara.
Kemudian ada juga.
Di tunggal usia dini putri.
Yakni di ajang putri.
Tadi melawan Mika Ripka.
Kemudian harus kalah.
Berhasil meraih poin 17.
Dia berhak meraih juara pertama.
Untuk tunggal usia.
Kemudian di tunggal usia dini putra.
Yang tadi bermain dengan Akbar Dion Aldapa.
Akbar Dion Aldalpa.
Dengan keahliannya berhasil.
Meraih juara 1.
Kalau kita lihat Akbar adalah di ranking 3.
Pada Sirnas B ini.
Dan pernah menjadi juara dua.
Di Sirnas B yang dilakukan.
Hari ini dia menunjukkan.
Keprofesionalannya bermain bulu tangkis.
Dan berhasil meraih juara satu.
dan kebetulan saat ini saya tengah berbicara
Ada bersama Akbar.
Akbar adalah usianya baru 10 tahun.
Kemudian sudah berlatih.
Sejak umur 6 tahun.
Nah, Om ingin tanya.
Apa sih yang menyebabkan
Sama permainan bulu tangkis.
Lihat kakak main bulu tangkis.
dia mencari bulu tangkis
Ada kompetisi.
Latihannya seperti apa sih?
Setiap hari latihan gitu ya?
Biasanya pulang sekolah.
Atau pagi sebelum sekolah latihannya?
Kalau melihat kompetisi kali ini.
Dan pernah di Batam juga.
Saing-saingannya seperti apa sih?
Atlet-atlet lain ataupun pebulu tangkis lainnya?
Lawan-lawan kemarin bagaimana?
Artinya nanti akan ikut lagi nggak?
Di Sirnas berikutnya yang diadakan oleh
BNI dan para pendukung.
Berhasil meraih juara satu.
Kebanyakan pemain tunggal.
Baik putra maupun putri biasanya.
Sejak dini sudah dilatih.
Entah itu ayahnya yang pernah menjadi pemain bulu tangkis.
Sehingga ketika dilatih sejak dini.
Maka profesionalnya akan mulai terbentuk.
Dan ini merupakan atlet muda.
Potensial yang akan.
Mungkin akan menjadi pengganti.
Para pebulu tangkis yang sudah.
Nama Indonesia di kancah.
Olahraga bulu tangkis.
Satu apa ya tadi tanya jawab yang sangat
Apik sekali ditanyakan oleh.
Anda begitu ketika tadi bertanya pada
Juara dari usia dini putra.
Seperti yang tadi Anda sampaikan.
Bahwa memang ya ajang Sirnas BNI.
Seperti ini menjadi satu ajang untuk.
Pelatihan juga, melatih mental, melatih.
Skill dari calon-calon atlet yang
Pastinya juga nanti ke depannya bisa.
Membanggakan. Siapa tahu salah satu di
Antara mereka nanti bisa meraih emas juga.
Di level Olimpiade. Baik, terima kasih.
Atas laporan Anda. Selamat.
Kembali melaksanakan tugas Anda kepada koresponden CNN Indonesia, I Gede Nyoman Wiryadinata dan juga seluruh tim CNN Indonesia yang bertugas di sana. Sampaikan juga semangat kami kepada para atlet muda yang bertanding. Terima kasih.